Wakil Presiden 02 Sandiaga Uno membantah pernyataan Hashim Djojohadikusumo mengenai bagi-bagi jatah kursi menteri di koalisinya.
Sementara Komandan Kogasma Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono mengakui Prabowo Subianto sudah menawarkan orang-orang terbaik dari partai pengusung untuk mengisi pemerintahan.
Calon Wakil Presiden 02 Sandiaga Uno membantah ucapan adik Prabowo Subianto Hashim Djojohadikusumo.
Tepatnya mengenai bagi-bagi kursi menteri yang akan duduk dalam kabinet Prabowo Sandi jika memenangkan Pilpres 2019.
Menurut Sandi, siapa pun bisa duduk dalam kabinet tersebut.
Tak hanya kalangan partai, namun juga kalangan profesional.
Namun hingga saat ini, Sandiaga mengaku belum ada perbincangan tentang kabinet lantaran fokus pada pemenangan 17 April mendatang.
Bisa kita sampaikan bahwa saya dan Pak Prabowo tidak pernah terlibat dalam pembicaraan.
Membagi-bagi kursi, tidak melihat afiliasi politiknya.
Karena ini bukan tentang koalisi adil makmur.
Ini tentang membangun bangsa 5 tahun ke depan, memastikan Indonesia adil makmur.
Komandan Kogasma Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono tidak menampik bahwa calon Presiden Prabowo Subianto.
Telah menawarkan partai-partai pengusung dalam koalisi untuk mengisi pemerintahan ke depan dengan orang-orang terbaik.
Meski demikian, Partai Demokrat merasa hal tersebut belum menjadi prioritas utama.

Demokrat ingin memastikan program yang ditawarkan mampu menjawab permasalahan masyarakat.
Sehingga dipercaya memimpin selama 5 tahun mendatang.
Kami bukannya tidak melihat itu sebagai sesuatu yang penting, tetapi hari ini urgensinya belum di sana.
Karena kalau kita berbicara tentang jabatan menteri, berapa posisinya, di pos pos apa saja.
Maka ini khawatirnya justru akan melukai perasaan rakyat.
Di mana rakyat berharap sekali ada.
Sebuah semangat perubahan yang terlepas dari seolah-olah hanya merupakan bagi-bagi kekuasaan yang dilakukan oleh parpol-parpol dalam pemilu ini.
Sebelumnya, dalam konferensi pers Senin siang, Direktur Komunikasi dan Media Badan Pemenangan Nasional Hashim Djojohadikusumo
Membenarkan sudah ada pembicaraan mengenai kursi menteri jika pasangan nomor urut 02 Prabowo Subianto Sandiaga Uno memenangi pemilihan presiden 2019.
Melansir, Hashim merinci ada 7 menteri untuk Partai Amanat Nasional dan 6 kursi untuk Partai Keadilan Sejahtera.